Kamis 23 Juli 2020, salah satu anggota dari

Lagi, pahlawan kebersihan pasukan Oranye menjadi korban tabrak lari.
Taka yang berusia 42 tahun sempat dilarikan ke Rumah Sakit Islam, namun nyawanya tidak tertolong.
Taka telah dibawa ke kampung halamannya di Indramayu untuk dimakamkan.
Almarhum meninggalkan istri dan dua orang anak, yakni satu balita dan yang kedua masih berusia 3 bulan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan geram dan meminta pelaku untuk bertanggung jawab.
Takziah petugas kita namanya Taka, usianya awal 40-an, yang tadi pagi wafat korban kecelakaan tabrak. Sejauh ini informasinya adalah tabrak lari, prosesnya sedang investigasi, dan saya minta kepada pelaku untuk ambil sikap bertanggung jawab. Jangan pengecut, nabrak dan meninggalkan. Ada dua anak yang sekarang yatim.
Saat ini proses penyelidikan masih dilakukan oleh Kepolisian Laka Lantas Jakarta Utara.
Dengan mengumpulkan saksi dan pencarian nomor kendaraan pelaku.
Salah seorang petugas PPSU Kelurahan Kelapa Gading, Ade Aji Trapsilo yang ikut membantu korban pasca kejadian, mengaku.
Kini dirinya dan rekan-rekannya harus ekstra berhati-hati saat
Yang saya lihat sih nggak begitu tahu kejadian, cuma kan pas saya lewat itu lagi digotong posisinya.
Itu pas di jalan apa diceritain, Pak?
Di Jalan Yos Sudarso.
Keadaannya sih waktu nggak apa-apa, cuma intinya begitu saya datang udah digotong aja.
Nggak ada luka, nggak.
Nggak ada luka sama sekali.
Waspada lah yang pastinya.
Apalagi ya di jalanan juga sih kerjanya sama.
Dengan kasus ini, tercatat sudah ada 3 kasus tabrak lari anggota PPSU.
Dua di antaranya adalah Selha Purba yang berusia 21 tahun pada 25 Juni dan Dwi Wahyuni 40 tahun pada 22 Juni 2022.
Sandra Insanasari, Dwi Prasetyo, Jakarta.